Enam orang ditetapkan sebagai tersangka pendaftaran International Mobile Equipment Identity atau IMEI ilegal oleh Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri.
Empat tersangka adalah pihak swasta, sementara dua tersangka lainnya merupakan oknum aparatur sipil negara di Kementerian Perindustrian dan Direktorat Jenderal Bea Cukai.
Menurut Direktur Siber Bareskrim Polri, Brigjen Adi Vivid dalam konferensi pers Jumat siang,
Terdapat lebih dari 191 ribu pendaftaran IMEI melalui aplikasi Centralized Equipment Identity Register atau CIER Kementerian Perindustrian periode 10 hingga 20 Oktober 2022 tidak dilakukan sesuai prosedur.
Perusahaan pemohon ini mengajukan untuk memasukkan ke dalam SINAS secara online.
Diajukan Kementerian Perindustrian dan ada bagian yang untuk melakukan verifikasi terhadap data.
Setelah itu diberikan persetujuan ke Kementerian Informasi dan dimasukkan ke data namanya program SER atau Centralized Equipment Identity Registration.
Nah, tahapan di Kementerian Perindustrian inilah yang tidak dilakukan oleh salah satu tersangka dengan inisialnya F.
Yang seharusnya di situ ada pembayaran.
Apa segala macam tidak dilakukan.
Kabareskrim Komisaris Jenderal Wahyu Widada dalam konferensi pers di Mabes Polri Jumat siang menyatakan,
Ada potensi kerugian negara mencapai 353 miliar rupiah.
Dan modus operandi pelaku ini adalah tidak melakukan proses permohonan IMEI ini hingga mendapatkan persetujuan Kemenkominfo atau secara tanpa hak.
Langsung memasukkan data IMEI tersebut ke dalam.
CEIR. Tadi apa yang telah dilakukan oleh para pelaku ini selama 10 hari, ada dugaan kerugian negara.
Sejak 2018, Kementerian Perindustrian menerapkan kebijakan pendaftaran dan pengendalian IMEI untuk menekan peredaran ponsel ilegal.
Para tersangka dijerat dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dan tindak pidana pencucian uang dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara dan denda 12 miliar rupiah.
Mahardika Utama, Indra Hadi, Jakarta.